Sayang? Tante Marta nggak kenapa-napain kamu kan? Tante. Iya, Mila. Kamu nitip apa? Mau dibawain makanan atau majalah atau apa? Enggak, kami.
Kamu sudah sadar dari koma, Kamila.
Sekarang Edo tidak perlu menderita lagi.
Jadi tolong Kamila.
Tolong cabut tuntutannya pada Edo.
Tuntutan, Tante.
Tuntutan apa, Tante?
Kamu jangan pura-pura nggak tahu.
Edo sekarang ini ditahan di kantor polisi.
Dan ini semua.
Gara-gara calon mertua kamu yang melaporkannya pada polisi.
Edo ditahan, Tante.
Cabut tuntutan atas.
Edo.
Saya ingin anak saya bebas, Kamila.
Berapapun yang kamu minta.
Akan saya penuhi.
Asalkan kamu mau menggugurkan kandungan kamu.
Dan melupakan semua apa yang terjadi sama kamu dengan Edo.
Edo itu anak saya satu-satunya.
Sangat menyakitkan melihat dia dalam tahanan, Kamila.
Apalagi.
Sekarang dia sedang sakit.
dia sedang sakit
Jangan hukum Edo.
Jangan hukum Edo.
Karena dia sangat mencintai kamu.
Tante, tolong bangun, Tante.
Saya rela berlutut di hadapan kamu.
Anak saya bebas.
Kamu tahu kan, Kamila?
Kalau Edo itu bukan orang yang jahat.
Kamu dan dia pernah pacaran.
Dia begitu mencintai kamu.
Dia sampai berani berbuat nekat.
Hanya mempertahankan cintanya sama kamu.
Edo mau bertanggung jawab.
kamu harus berhati hati
Edo tidak peduli.
Dengan ayah dari bayi yang sedang kamu kandung.
Karena dia tetap ingin memiliki kamu, Kamila.
Tante, tolong jangan seperti ini.
Kalau tante pernah berbuat kasar sama kamu.
Jangan hukum dia.
Jaka.
Hukum Edo.
Karena dia masih mencintai.
ambar kamu masih kegar ya
Setelah Mbak datang ke tempat saya.
Dan saya tidak memenuhi permintaan Mbak.
Sekarang Mbak datang ke tempat Kamila. Ambar. Ayolah, Dek Ambar.
Jangan dendam seperti itu.
Dia begitu mencintai Kamila.
Jadi tidak mungkin dia menyakiti Kamila.
Edo sudah membuat Kamila jadi seperti ini.
Buktinya dia sudah sadar, kan?
Sementara anak saya.
Anak saya Edo masih di dalam tahanan.
Apakah itu adil, Ambar?
Sekarang saya mau Mbak Marta keluar dari sini.
Sebelum saya panggil satpam untuk mengusir Mbak.
Tante Marta nggak kenapa-napain kamu kan?
Benar Edo ditahan, Tante.
Sepertinya begitu, Mila.
Bener Tante yang laporin Edo.
Iya, Mila, karena Edo pantas mendapat itu semua, Mila.
Mila, udah dong, kamu nggak boleh nangis.
Tante Marta itu memang selalu meledak-ledak kalau menghadapi masalah.
Apalagi yang bersangkutan soal anaknya.
Tante sudah melakukan yang benar kok.
Penjara itu adalah tempat yang tepat untuk Edo.
Udah, Mila nggak usah nangis, ya.
Mulai sekarang nggak ada lagi yang mengganggu Mila seperti Edo.
Dan Mila nggak usah mikirin Edo lagi, Mila.
Lebih baik sekarang Mila mikirin diri Mila dan bayi Mila.
Karena itu yang lebih penting, sayang.
Setelah kalian berdua pulih,
Tante akan segera menikahkan kamu dengan
Adil, Nak.
Ya udah sayang.
Sekarang lebih baik kamu harus istirahat.
Mila perlu istirahat yang cukup.
Tante tinggal dulu ya, sayang ya.
Makasih, Tante.
Kamu ke mana aja sih? Kenapa Kamila ditinggalin sendirian?
Fadil dari kantin, Ma.
Fadil habis makan siang.
Untung aja tadi Mama datang.
Kalau nggak, Mama nggak tahu dia apa yang dilakukan Tante Marta sama Kamila.
Tante Marta. Tante Marta kapan ke sini, Ma?
Dan kamu tahu apa yang dilakukan Tante Marta?
Tadi Mama memergoki Tante Marta sedang memujuk Kamila untuk membebaskan Edo.
Apa yang dilakukan Tante Marta kalau sampai tahu Kamila itu nggak bisa membebaskan Edo?
Tolong deh, Fadil.
Kamu cuti dulu sebentar aja untuk menjaga Kamila.
Mama nggak mau, Fadil.
Tante Marta nanti bisa datang ke sini lagi untuk memaksa Kamila membebaskan Edo dan menerima Edo kembali.
Fadil, kamu mau ya cuti untuk menjaga Kamila?
Fadil akan cuti.
Fadil akan menjaga Kamila, Ma.
Terima kasih ya, sayang.
Sekarang Mama pulang dulu.
Aku
tapi biingras dia mau cuti

satu dua tiga
Kak Fadil tolong jawab.
Benar Edo ditahan, Kak.
Sejak kapan, Kak?
Udah seminggu, Mila.
Tapi udah selama itu.
Tapi Kak Fadil sama sekali nggak memberitahu Mila tentang ini.
Karena aku udah merahasiakannya dari kamu.
Aku melakukan.
Kebaikan kamu, Mila.
Kamu pasti syok mendengarnya.
Karena itu aku merahasiakannya dari kamu.
Aku mohon kamu jangan marah sama mama aku.
Mama melakukan itu untuk membela kamu, Mila.
Karena aku nggak bisa berbuat.
Apa-apa saat mau melaporkan Edo.
Dan sekali lagi maafkan aku karena udah.